Apa pun yang kamu lakukan harus dengan ikhlas, dengan hati yang sabar. Kamu
Mengerti? Mengerti, Ki. Mulai sekarang, kamu tetap berlatih. Jangan menyerah. Ya, Ki. Tarik.
Akhirnya kita sampai juga di puncak Gunung Kalimaya.
Aduh, akhirnya nyampe juga.
Mau ngapain kalian datang ke puncak gunung ini?
Minta tolong dari keberingasan raksasa penghuni hutan Karimun, kan?
Loh, kok Aki tahu sih kedatangan kita ke sini?
Aki mau kan bantu kami?
Baiklah, Aki akan menolong kalian.
Terima kasih ya, Ki.
Nah, anak-anak, sekarang Aki mau melihat kemampuan kalian.
Kamu Timun Mas, coba kamu gerakan pohon sulur itu.
Tapi gimana caranya, Ki?
Ya diusahakan dong, dicoba.
Tapi kan pohonnya tinggi banget.
udah jangan banyak alasan cepat
Gimana caranya ya?
Kamu, Dewi, dan Bayu.
Banyak banget, Ki.
Gimana caranya, Ki?
Banyak banget.
Tapi gimana caranya?
Tidurin kupu-kupu sebanyak ini.
Karena perut kamu gendut dan besar.
Dan minum seluruh air danau itu.
Air sebanyak gini suruh disedot.
Gak salah apa tuh Aki?
Orang kata perut gue gentong.
Di situ kan ada bambu. Kamu masuk ke lubang bambu itu.
Tapi kan lubangnya kecil. Ya, kamu juga kan kecil.
Kamu paling kecil. Sekarang tugas kamu, pindahkan batu-batu itu. Tapi kan, Ki,
Batunya gede banget. Ya kamu kan kecil, pindahkan batu itu cepat.
Iya deh, Ki. Nggak bisa. Oh iya, aku ingat. Bo kalau tidurin kita pakai nyanyian. Oh iya, kita nyanyiin aja.
Gak bisa, Ki. Batunya berat-berat.
Apa pun yang kamu lakukan.
Harus dengan ikhlas.
Dengan hati yang sabar.
Kamu tetap berlatih.
Kita akan memiliki.
Ketujuh bocah-bocah ingus.
Mami makan enak juga. Ayo.
Kita ambil milik kita.
Siap. Satu dorong.
Timun Bayu dan Timun Dewi.
Semua yang kalian lakukan harus didasari dengan hati yang ikhlas dan sabar.
Insya Allah, semua keinginan kalian pasti tercapai.
Dan harus dipertajam ilmu hati kalian.
Sekarang lakukan kembali dengan sabar dan ikhlas.
Semoga kalian berhasil.